Kang Cecep orang lama, sudah pensiun, ikut Kang Mus. Tapi tahu-tahu dia balik lagi.
Geser posisi saya di terminal. Supaya Kang Cecep pergi lagi dari terminal, saya minta bantuan Kang Darman.
Buat balas jasa ke Kang Darman karena saya nggak ada uang.
Akhirnya saya janji, kalau Kang Cecep pergi dari terminal dan setelah saya bisa balik lagi ke terminal,
Kang Darman bakal dapat bagian dari uang yang saya dapat di terminal.
Salahnya saya waktu itu, jatah buat Kang Darman terlalu besar.
Apa yang harus saya kerjakan hari ini?
Perhatikan bagaimana teman-teman kamu menyodorkan daftar menu ke tamu.
Bertanya apa yang mau mereka pesan.
Mengantarkan makanan dan minuman.
Membereskan piring dan gelas setelah tamu pergi, membawanya ke dapur, terus kamu cuci.
Payah. Baru segitu aja udah sakit pinggang.
Paculnya.
Masih di rumah Mamang.
Saya sekarang yang dicari kulkas dua pintu.
Dia pasti mau nanya saya di mana.
Gak bakal saya kasih tahu.
Terima kasih, brother.
Kamu masih nganggur kan?
Main atuh ke sini. Pindah tempat nganggur.
Willy ngundang ke tempat mamangnya.
Saya, Iding sama Jack berangkat.
Bawain saya salin. Terserah baju siapa aja.
Saya pulang dulu, dari kemarin belum ganti.
Sekalian mau bawain salin buat Willy.
Teman-teman saya mau ke sini.
Silahkan masuk, Bos.
Saya mau santai terus, Bos.
Kemarin jadi ngelatih anak Mang Murad.
tapi kalau kita mau ke rumah
kita harus ke rumah
Baru juga latihan kuda-kuda.
Mungkin karena baru latihan.
Terus dia perempuan.
Bukan karena perempuan.
Tapi karena mentalnya payah.
Gak cocok buat dia kalau belajar bela diri.
Makanya saya sekarang belajar politik.
Banyak baca buku tentang politik.
Seperti yang kemarin.
Saya temuin di kafe.
Mereka support saya.
Mereka bilang saya sudah punya modal.
Tinggal saya nanti mau merapat ke mana.
Saya mah yang namanya politik.
Kan udah baca buku politik.
Yang namanya belajar mah.
Mau diterusin nggak belajarnya?
Tapi gak mau sama Ataslim.
Maunya sama siapa?
Pernah pinjam uang ke dia?
Bukan pinjam uang.
Dia pernah bantu saya.
Waktu saya ada kasus sama polisi.
Saya jadi tersangka penadah barang curian.
Terus sempat dikurung.
Saya dengar kasus itu.
Nah, waktu itu posisi saya di terminal.
Diserobot Kang Cecep.
Ikut Kang Mus.
Tapi tahu-tahu dia balik lagi.
Geser posisi saya di terminal.
Supaya Kang Cecep pergi lagi dari terminal.
Saya minta bantuan Kang Darman.
Buat balas jasa ke Kang Darman.
Karena saya nggak ada uang.
Kalau Kang Cecep pergi dari terminal.
Dan setelah saya bisa balik lagi ke terminal.
Kang Darman bakal dapat bagian dari uang.
Yang saya dapat di terminal.
Salahnya saya waktu itu.
Jatah buat Kang Darman terlalu besar.
Dan gak ada batas waktu.
Terus apa yang bisa saya bantu?
Saya merapat ke Abang.
Biar bisa lepas dari Kang Darman.
Ada peraturan yang nggak tertulis.
Tapi harus kita patuhi.
Kita nggak bisa masuk ke wilayah.
Yang sudah dipegang orang lain.
Bukan Kang Darman.
Bos sudah buka akses.
Dan secara teori, Kang Darman.
Sekarang sudah masuk ke terminal.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Gara-gara dihajar Otang.
Begitu Bos Bubun bilang saya nggak berguna.
Sakitnya langsung pindah ke hati.
Kalau hati di sini.
Hati adanya di mana.
Pokoknya sakitnya tuh di situ.
Waktu Bos Bubun kena kasus.
Siapa yang ngurus?
Waktu posisinya digeser orang.
Bukan nunjuk jantung atau hati.
Tapi nunjuk diri saya sendiri.
Saya jadi mikir.
Willy itu cuma korban.
Dia sebetulnya bukan berkhianat ke Bos Bubun.
Tapi waktu itu dia nggak ada pilihan.
Dia yang harus tanggung jawab balikin hutang Bos Bubun.
Kalau Willy keluar dari sini seperti kita,
Ini bukan urusan biaya.
Gak usah ikut campur.
Utang Bos Bubun udah dibayarin sama Willy?
Kamu bilang Kang Darman kerjanya cepet.
Biasanya sih gitu.
Gak mau coba nyari orang lain?
Pergi dari sini.
Willy masih belum ketemu.
Kayaknya dia lari keluar Bandung.
Paling cuma ke daerah pinggiran.
Cari tempat sembunyi.
Kenapa yakin begitu?
Perhitungan saya begitu.
Masih yakin bisa menemukan Willy?
Ini bukan cuma soal kerjaan.
Bukan soal uang.
Ini soal reputasi.
Aku
buang rumah ya deng
tasik tasik tasik
Aku
Tang.
Mau ke rumah Yeding.
Pakai helm.
Tony masih di warung?
Tony tadi pergi.
Saya udah gak di sini lagi.
Keluar dari terminal.